PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 1 terus meningkatkan fasilitas untuk melayani pemudik yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Salah satunya dengan memberikan layanan customer service secara bergerak atau mobile. Kereta api akan melakukan proses boarding. Untuk mempercepat pemeriksaan oleh petugas kami, kami mohon kerjasama.
Salah satu fungsi keberadaan petugas Customer Service Mobile CSM yang ditempatkan di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Yaitu memastikan tidak ada penumpang yang ketinggalan kereta.
Menggunakan pengeras suara, petugas CSM memanggil penumpang yang belum boarding atau belum melaporkan keberangkatan ke petugas untuk segera masuk ke peron.
Keberadaan petugas CSM menjadi salah satu faktor penting untuk mencegah penumpang ketinggalan atau salah naik kereta.
Sebanyak 11 orang petugas CSM bekerja dalam 3 shift setiap hari selama 22 hari periode Lebaran 2019 sejak 26 Mei hingga 16 Juni untuk melayani penumpang dengan sistem jemput bola.
Mereka bertugas, misalnya saja ada masyarakat.
Yang membutuhkan informasi, biasanya kalau arus mudik ini mereka bingung keretanya di sebelah mana atau misalnya area publik yang dicarinya.
Contoh di mana lokasi toilet, di mana lokasi area menyusui atau pos kesehatan seperti itu.
Jadi memang tugas mereka benar-benar memberikan informasi, membantu masyarakat melayani di area stasiun.
Jadi kalau customer service mobile ini memang sudah beberapa tahun ya, bukan baru tahun ini saja.
Dan memang latar belakangnya ya tentunya kita ingin meningkatkan.
Pelayanan dari sisi pengguna.
Di mana pada saat masa arus mudik ini, kenapa kita menggunakan customer service mobile?
Sehingga kita tidak menunggu di satu tempat untuk pengguna mendatangi kami.
Tapi ada petugas-petugas yang memang kita khususkan mereka harus mobile.
Melihat apakah ada pengguna yang mungkin membutuhkan bantuan ataupun memberikan informasi tertentu.
Kemudahan mengakses informasi menjadi faktor penting untuk mendukung kelancaran pengguna jasa kereta untuk mudik dari Stasiun Pasar Senen Jakarta dan kehadiran.
Customer Service Mobile menjadi salah satu faktor pendukung hal tersebut bisa berlangsung dengan baik.
Sufiani Tanjung, Angga Cita Kusuma, Jakarta.